Sepandai-pandainya Hamka kabur di Kalimantan Timur dan Kalimantan Utara.
Akhirnya ia tertangkap juga.
Rekanan proyek pembangun pembangkit listrik tenaga mikrohidro di Dusun Waruwuwe,
Desa Harapan Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan ini.
Tidak berkutik saat ditangkap tim tangkap buron intelijen Kejaksaan Tinggi Sulawesi Selatan.
Laki-laki 57 tahun ini ditangkap di kawasan Pelabuhan Kampung Baru,
Balikpapan, Kalimantan Timur pada Selasa 7 Maret.
Ia langsung diterbangkan ke Makassar dan tiba jelang Rabu sore di kantor Kejaksaan Tinggi Sulawesi Selatan.
Hamka yang terakhir beralamat di Nunukan Timur, Nunukan, Kalimantan Utara ini.
Divonis pada Agustus 2011 di Pengadilan Negeri Baru dengan hukuman 3 tahun 6 bulan.
Putusan ini diperkuat Pengadilan Negeri Makassar pada September 2019.
Tapi terpidana malah kabur.
Di mana yang bersangkutan berdasarkan putusan pengadilan dinyatakan bersalah.
Melakukan tindak pidana korupsi yang mengakibatkan kerugian negara.
Kegiatan ini terkait dengan kegiatan pengadaan PLTS yang ada di Kabupaten Barru. Tahun.
2008. Berarti dia kabur sejak kapan, Pak?
Sejak tahun 2011 setelah putusan.
Selanjutnya, Hamka dijebloskan ke Lembaga Pemasyarakatan kelas 1 Makassar.
Sebelum dikirim ke lembaga pemasyarakatan baru untuk menjalankan hukumannya.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.